Saya mohon maaf karena telah berbuat salah pada Kiai. Dan juga saya telah banyak berbuat dosa, Pak Kiai. Jadi sekali lagi saya mohon maaf. Teja, kamu tidak usah.
Khawatir. Allah itu Maha Pengampun.
Asalkan kita benar-benar bertobat.
Allah pasti akan mengampuni dosa-dosa kita.
Saya Pak Karhun.
Bagaimana mereka bisa
Mati secara perlahan.
Untuk menghabisi Kiai Bisri dan Dahlan malam ini juga.
Mereka berencana jahat.
Untuk membunuh Kiai Bisri.
Ide ayah benar-benar cemerlang.
Saya pun mau melihat mereka mati dengan secara.
Aku harus segera pergi dari sini.
Lewat pintu belakang ada pengawal.
Sebaiknya lewat jendela saja.
Coba dilihat. Ratih! Eh.

Membocorkan rahasia kami berdua.
Dasar perempuan gak tahu diri kamu.
Jangan bunuh mereka.
Aku tidak ada hubungan apa pun dengan Kang.
Aku tidak sengaja bertemu dia.
Hei, aku tidak butuh penjelasan kamu.
Aku butuhkan adalah ingin melihat mereka mati tersiksa.
Kamu itu istri tidak berguna.
Jangan coba-coba.
Untuk kamu. Ingat, kalau sampai rahasia ini

Jangan diikat, Kang. Diam!
Perempuan tidak tahu diri.
Segera cari posisi yang tepat.
Seperti yang sudah kita rencanakan tadi siang.
Aku akan memancing Kiai Bisri untuk
Berada di tempat yang tepat untuk kalian bidik.
Tapi rencana ini tidak sampai bocor kan?
Namun jangan khawatir.
Karena Ratih telah aku sekap dalam kamar, jadi tidak mungkin keluar.
Nah, setelah dua orang ini terbunuh,
Giliran Rati yang aku bunuh.
Sekarang aku pergi.
Tunggu aba-aba dariku.
Baru kalian lepaskan anak panah.
Jaja mau sholat subuh.
Mudah-mudahan ini satu kebaikan.
Si Jaja mau bertobat.
Dan kembali sholat.
Kita harus waspada.
Siapa tahu Jaja punya niat jahat sama kita.
Kita harus berprasangka baik, Dahlan.
Lebih baik kita berserah diri kepada Allah.
Karena Allah itu sebaik-baiknya pelindung.
Dulu, Kiai. Subhanallah. Ayo, ayo kita masuk. Ayo, tunggu sebentar, Kiai.
Ada yang ingin saya bicarakan sedikit.
Tapi saya tidak mau didengar oleh orang lain selain Kiai.
Dahlan, kamu masuk saya dulu.
Biar aku bicara dengan Caca.
Jangan khawatir, Dahlan.
Saya tidak mungkin mencelakakan Kiai.
Dan lagi pula kamu tahu.
Saya tidak akan sanggup untuk mengalahkan Kiai dalam hal ilmu bela diri.
Kamu masuk aja dulu.
Saya mohon maaf karena telah berbuat salah pada Kiai.
Dan juga saya telah banyak berbuat dosa, Pak Kiai.
Jadi sekali lagi saya mohon maaf.
Kamu tidak usah khawatir.
Allah itu Maha Pengampun.
Asalkan kita benar-benar bertobat.
Allah pasti akan mengampuni dosa-dosa kita.
Aku tidak kenal siapa orang itu.
Coba kau buku yang satu ini.
Gawat deh.
Ini benar-benar gak masuk akal.
Aku harus segera pergi dari sini.
Rusin ini adalah anak buahnya Pak Karuhun yang sangat setia.
Ini semua pasti ada sangkut pautnya dengan Pak Karuhun.
Dan juga
Maaf, kami datang terlambat.
Apa pemakaman sudah selesai?
Kalian datang sendiri.
Jadi kami semua tidak perlu repot-repot mencari kamu.
Sekarang langsung saja ke Kiai Bisa.
Pasti yang membunuh Rusin dan anak buah saya.
Jadi sekarang kami akan menuntut balas.
Anda jangan sembarangan menuduh tanpa saksi dan bukti.
Saya melihat dengan mata kepala saya sendiri.
Dan kejadian di depan masjid itu merupakan satu bukti.
Kalau itu memang kamu sebut bukti.
Kenapa busur panah yang ada di tangan si Rusin itu?
Dan anak panah yang membunuhnya.
Adalah sama dengan anak panah yang dibawa oleh mereka.
Berarti itu milik kamu juga, kan?
Kenapa kamu pakai busur yang ada nama ayah?
Belegug maneh.
Kalian lihat tuh. Itu lembu kamu lihat? Hah?
Kalian curi itu lembu.
Aku awasi dari sana.
Sep, sepertinya tidak sesulit apa yang kita duga, Sep.
Lembu ini dengan mudahnya kita curi, Set.
Iya, tapi kita mau bawa ke mana?
Ya bawa ke mana lagi, Sep?
Kalau bukan ke tempat Dedeng Jaja.
Jalannya ke mana ya, Kang?
Kita di mana ini, Sep?
Udahlah, Kang. Kita ke sana aja, Kang.
Yang penting kita bisa menjauh dari tempat ini.
Sip. Kita ada project.
Kamu lihat kan?
Sekarang kamu ikat lembunya di sana.